Tengah pandemi COVID-19, penting nampaknya untuk mengetahui kondisi kesehatan diri sendiri walau sehat.
Apalagi jika kita sering bepergian, sering berinteraksi dengan orang luar.
Dan bekerja di tempat yang beresiko tertular COVID-19.
Maka tak ada salahnya untuk melakukan pemeriksaan sejak dini sebelum terlambat.
Ada dua jenis tes COVID-19 yang bisa dilakukan secara mandiri.
Dan yang saya lakukan ini adalah rapid test.
Rumah sakit yang saya pilih untuk rapid test adalah rumah sakit swasta di kawasan Pasteur.
Prosedur untuk melakukan rapid test di rumah sakit ini terbilang mudah.
Sebelum masuk, cuci tangan dulu di tempat yang telah disediakan.
Setelah itu diukur suhu oleh petugas jaga.
Selanjutnya menuju ruang pendaftaran.
Di sini saya mendaftar dengan menunjukkan kartu tanda pengenal.
KTP untuk data, lalu menerima nomor antrian.
Selanjutnya, saya diarahkan ke laboratorium sebagai tempat rapid test.
Di sini saya menunggu untuk dipanggil sesuai nomor antrian.
Setelah dipanggil, selanjutnya masuk ke ruangan.
Di ruangan ini darah saya diambil sebanyak 3 cc.
Di rumah sakit ini ada dua cara pengambilan darah.
Pertama di bagian ujung jari dan di bagian pembuluh kapiler.
Waktu yang dibutuhkan untuk mengetahui hasil pun berbeda.
Jika darah diambil di ujung jari sekitar 10 hingga 15 menit sudah dapat diketahui hasilnya.
Sedangkan jika darah diambil di pembuluh kapiler,
Maka membutuhkan waktu sekitar 2 jam untuk mengetahui hasilnya.
Di sini saya memilih pengambilan darah melalui pembuluh kapiler.
Setelah kita selesai melakukan rapid test,
Maka kita akan menerima seperti ini.
Ini bukan surat keterangan bebas COVID.
Tapi hasil dari pemeriksaan diagnosa tadi.
Rapid test merupakan salah satu metode screening awal.
Untuk mendeteksi reaksi antibodi seseorang terhadap virus COVID-19.
Biasanya kita lakukan pengulangan rapid test itu.
Kalau hasil pertamanya samar, meragukan.
Mungkin kita lakukan pemeriksaan.
Tapi kembali lagi.
kalau misalkan hasilnya terselamat
Tidak samar, tidak meragukan.
Kembali lagi ke gejala.
Kalau gejala di pasien tersebut ada ke arah COVID,
Dari pemeriksaan juga ada.
Rapid test itu mungkin tidak perlu diulang.
Tapi sebaiknya dilanjutkan dengan PCR swab.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan telah mengeluarkan surat edaran.
Tentang batasan tarif tertinggi untuk pemeriksaan rapid test antibody.
Namun, rapid test COVID-19 memiliki tarif yang berbeda.
Antar rumah sakit di berbagai daerah.
Masyarakat yang akan melakukan rapid test secara mandiri.
Diminta untuk menghubungi rumah sakit.
Untuk mengetahui informasi biaya yang lebih detail. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.